Satu lagi.
Kamu jangan pernah mengusik hidupku lagi.
Aku akan jamin.
Jadi kamu tanda tangan sekarang juga.
Aku butuh kepastian dong.
Nisa, kamu jangan main-main sama aku ya, Nisa.
Aku udah bilang.
Kalau aku akan jamin hidup kamu kan?
Atau aku menjamin sebaliknya.
Yaitu menghancurkan hidup kamu.
Tanda tangan sekarang juga.
Kamu gak usah tegang kayak gitu, Nisa.
kamu gak usah tegang kayak gitu nisa
Lagian kan apa yang aku lakukan ini gak ada salahnya kan?
Aku memang ibu kandung dari Abi dan.
Aku juga istri dari almarhum kakak kamu.
Dan aku juga punya anak dari almarhum kakak kamu.
Jadi ini berkas-berkasnya, Nisa.
Kamu baca lagi kalau misalkan kamu masih ragu.
Jadi kamu tanda tangan surat pernyataan ini.
Yang menyatakan kalau aku berhak atas harta warisan Mas Bayu dan juga Abi.
Dan secara hukum, Abi itu masih di bawah umur.
Jadi aku sebagai ibu kandung dari Abi.
Aku berhak memegang harta warisan itu.

Kamu tunggu aja Abi sampai dewasa.
Terus kamu minta sama dia.
Sebagian adalah hartaku.
Sebagai istri dari almarhum kakak kamu.
Dan aku meminta itu sekarang, Lisa.
Jadi, kamu mau tanda tangan atau tidak?
Kamu pikir aku perempuan bodoh?
Dengan gampang memberikan semua harta warisan.

Mas Bayu dan juga Abi ke tangan perempuan ular kayak kamu.
Jadi kamu menantang aku?
Nasib kamu itu akan lebih buruk dari aku, Nisa.
Kamu tidak akan diakui untuk mendapatkan apa pun dari keluarga kamu.
kecuali aku tidak mau berhenti
kecuali aku tidak mau berhenti

Kecelakaan tunggal.
Tapi ada seseorang yang bermain yang membuat remnya blong.
Jadi kamu akan dapat apa, Nisa?
Kamu masuk penjara atau kamu menjadi gembel.
Karena aku bisa dengan mudah mengusir kamu dari rumah mewah itu.
Dan Cherry, anak kesayangan kamu itu, bisa jadi gembel.
Atau enggak, dia besar tanpa ibu karena ibunya sedang di penjara.
kecelakaan mama retno
kecelakaan mama retno
kecelakaan mama retno
kecelakaan mama retno
kecelakaan mama retno
Satu hal yang kamu harus tahu.
Bukan aku pelakunya, Reva.
Jangan sok tahu.
Tapi menurut aku cuman kamu satu-satunya yang bisa melakukan sabotase itu, Nisa.
Gak ada lagi.
Menurut aku Dewi itu terlalu lemah dan terlalu lembut untuk bisa melakukan itu.
Apalagi di dalam mobil itu ada.

Perempuan ular kamu.
Dan selama ini kamu udah bodohin kakakku dan juga mamaku.
Gak lupa kan kamu?
Dan sebaiknya kita harus lebih pintar ya.
Jadi kamu tanda tangan.
Supaya hidup kamu ke depannya bisa lebih aman.
Gue mau.

tadi bibi bilang ke gue kalau dewi pingsan masuk rumah sakit

ya dia masih belum sadarkan diri
ya dia masih belum sadarkan diri

ya mudah mudahan kondisinya bisa membaik ya

ya mudah mudahan kondisinya bisa membaik ya
gue mau nanya sesuatu sama lo
Gue mau nanya sesuatu sama lo.
gue mau nanya sesuatu sama lo
tapi gue harap lo bisa jujur sama gue

Gue.
gua udah berapa kali ngeliat dewi ngana rasa sakit

Dan selalu sampai dia jatuh pingsan.
Sebenarnya dia sakit apa?
Apa aku harus cerita soal kondisi Dewi sama Bobby?
Tapi kalau aku cerita,
Bobby bisa menjaga Dewi di rumah Retno kalau ada apa-apa.
Saat ini aku nggak boleh egois.
Dewi kena kanker, Bobby.
Dan stadiumnya udah lanjut.

tapi kenapa dia gak pernah cerita sama maimie
Ini.
Dewi itu keras kepala orangnya.

Gak mau ngerepotin semua orang dengan penyakitnya dia ini.
Dia mikirin terus Abi, mikirin terus kondisinya dia, Bu Retno segala macam.
Dan kondisinya jadi sangat tertekan.

Gara-gara itu kankernya bisa.
Profesor, gimana keadaan Dewi?
Kita bicara di ruangan saya.

Kalau aku sudah menandatangani semua kemauan kamu.
Terus bagaimana dengan nasibku?
Harus ada jaminan dong.
Kalau ke depannya hidup aku.
Tidak kekurangan apa pun.
Satu lagi.
Kamu jangan pernah mengusik hidupku lagi.
Oke.
Aku akan jamin.
Jadi kamu tanda tangan sekarang juga.
Tapi apa jaminannya?
Aku butuh kepastian dong.
Nisa, kamu jangan main-main sama aku ya.
Nisa.
Aku udah bilang kalau aku akan jamin hidup kamu kan.
atau aku menjamin sebaliknya
Atau aku menjamin sebaliknya.
Yaitu menghancurkan hidup kamu.
Mau kamu?
Tangan sekarang juga.